Siang hari ini merupakan babak baru bagi perjalanan, fase baru.
Tahun PKS berjuang dan 22 tahun itu diiringi dengan catatan rekam jejak konsistensi.
Berdemokrasi itu salah satunya adalah siap untuk berada di dalam pemerintahan.
Dan selalu siap untuk berada di luar pemerintahan.
PKS telah memberikan keteladanan berdemokrasi dengan menunjukkan sikap ketika berada di dalam posisi pemerintah.
Jalankan tugas dengan sebaik-baiknya, dan ketika berada di luar konsisten untuk menjadi mitra sebagai oposisi.
Ini adalah rekam jejak yang tadi juga disampaikan oleh Pak Surya Paloh.
Ada dinamika dalam dan luar.
Kita masuk oleh persimpangan jalan baru.
Yang lain sudah tahu akan ambil belokan yang mana.
Kita menunggu PKS ambil yang mana.
Tapi yang pasti adalah konsistensi itu adalah salah satu karakter dari PKS.
Dan saya merasakan, kami berjuang bersama-sama di Jakarta.
Dari 2016 terus sampai sekarang.
Beberapa karakter khas dari kader PKS.
Keteguhan, konsistensi, kerja keras, ikhlas, sanggup bekerja dalam senyap, dan siap untuk mengerjakan apa saja.
Itu apa saja dalam artian setiap tugas diberikan, tak lihat posisi, tak lihat jabatan, semua dikerjakan.
Foto Pak Saihu menjaga TPS yang tidur sampai larut malam itu beredar sampai ke mana-mana.
Bayangkan posisinya adalah ketua.
TPS sampai larut malam, sampai all out, itu menjadi contoh karakter kader-kader PKS.
Dan ini suatu ketekunan, keteguhan yang bisa menjadi contoh.
Bukan semata-mata partai sebagai kendaraan untuk pribadi-pribadi berbagai kepentingan.
Tapi partai sebagai tempat untuk penumbuh kembangan kader.
Pengembangan seluruh potensi kader.
Dan 22 tahun ini dijalani dengan catatan yang gemilang.
Karena itu kita ingin menyampaikan selamat bukan sekedar miladnya.
Tapi selamat atas konsistensinya selama 22 tahun ini.
Dan ke depan kita berharap PKS terus menjadi contoh.
Perjalanan republik ini masih panjang.
Dan siapa pun yang berada di wilayah pengambilan keputusan sadar.
Lahan pengabdian itu masih panjang sekali.
Usia partai ini juga tidak sama dengan usia badan manusia.
Partai ini punya usia yang jauh lebih panjang.
Karena itulah kita harus melihat apa yang sudah dikerjakan kemarin.
Sebagai pondasi rekam jejak.
Untuk terus medan pengabdian yang tidak pernah berhenti.
Kami sendiri, saya rasa Gus Muhaimin juga merasakan yang sama.
Selama perjuangan beberapa bulan ini.
Menyaksikan betul militansi kerja keras seluruh kader PKS.
Di dalam perjuangan Pileg dan Pilpres kemarin.
Di semua lokasi tanpa beda.
Dan ketahanan, ketangguhan dalam perjuangan ini membekas di kita semua.
Karena itulah penghargaan yang setinggi-tingginya.
Apresiasi yang setinggi-tingginya.
Dan ini berarti apa yang tadi disampaikan.
Kebersamaan kita tidak berhenti saat pengumuman MK.
Kebersamaan kita tidak berhenti saat pengumuman KPU.
Kebersamaan kita akan jalan terus selama republik ini.
Masih memberikan kesempatan pengabdian.
Dan ini ditandai pada momen pada hari ini.
Yang dulu sebelum bulan September.
Mungkin PKS dan PKB belum pernah satu ruangan bersama-sama secara sering.
Dan sekarang bareng-bareng terus.
Semua barrier-barrier itu runtuh.
Sejarah baru sampai di tingkat ranting cabang warna hijau dan oranye bisa bersama-sama dengan tenang sekali.
Itu ini akan dicatat.

Menjadikan sebuah kesatuan yang dahsyat.
Dan ini akan dikenang di puluhan tahun ke depan.
Semua yang berjasa harus mendapatkan catatan pahala berlipat untuk ini semua.
Karena ini persatuan Indonesia yang dibicarakan.
Dan nasionalisme yang tadi disampaikan oleh Pak Surya Paloh.
Nasionalisme yang sering kali seakan dimonopoli oleh satu dua pihak.
Bahwa merah putih juga ada di dada yang oranye bajunya.
Merah putih segemerlap yang berada di barisan berwarna oranye.
Mas Utut saya rasa juga mewakili pesan yang sama, betul Mas Utut?
Mas Utut Adianto dan teman-teman.
Bagian dari membuat demokrasi kita makin matang.
Tapi kematangan berdemokrasi ditentukan oleh